Lokasinya tepat di sebelah rumah Bobby Nasution, sama dengan akses masuk Pak Jokowi kemarin.
Nah, kalau di belakang kita ini memang sudah terlihat ramai-ramai.
Ini adalah para tamu VIP yang mana pintu masuknya itu melewati rumah Bobby dulu.
Ya kan, pintu VIP yang tadi sudah kita sebutkan di depan pintu gerbang yang dari sebelah kiri kita.
Nah, tembusannya lewat sini.
Bisa kebayang nggak Prabu sama Lena?
Pokoknya seperti itu ya.
Satu juga yang sangat mendukung.
Cuaca. Nah, tadi Prabu Cuacanya adem ya hari ini.
Juga sempat menanyakan masalah cuaca dan benar memang di sini adem sekali.
Suasananya dan di Bukit Hijau Regensi.
Bukan Bukit Green, bukan Green ya?
Bukit Hijau Regency. Gitu.
Jadi sama nih gara-gara Prabu ya.
Jadi di sini tuh memang pohon-pohonnya tuh banyak.
Jadi menambah suasana itu semakin adem.
Apalagi enak untuk kirap ya, pas sekali. Ngeloni, enggak ya?
Seperti itu.
Mungkin bisa dilihat ya sekarang memang sudah.
Kita dapat info terakhir nih.
Sudah mau masuk.
Sebentar saya intip dulu ya.
Pasti bersiap-siap ya.
seperti yang kalau kita lihat ya
Juga nampaknya sudah tidak sabar menunggu sama seperti kita.
Kapan ini pengantin yang menggunakan baju warnanya yellow lime?
Tadi kita juga melihat bagaimana tatanan riasan dari Kahiyang memang tampil sangat cantik sekali dengan adat budaya Mandailing.
Kalau kita lihat juga tadi memang ornamen hiasan kepalanya itu yang disebut bulang itu digunakan oleh kahiyang cukup tinggi ya.
Jadi Kahiyang agak sedikit menunduk saat masuk ke dalam andong tadi.
Tapi nampaknya itu tidak menghapus.
Wajah ataupun ekspresi kebahagiaan dari Kahiyang.
Tetap tersenyum lebar, apalagi sempat juga memberikan permen kepada Bobby. So sweet banget itu.
Saya nggak punya permen, jadi saya nggak bisa suapin permen.
Kesannya saya habis makan durian aja semalam harus dikasih permen gitu.
Tapi memang iya sih habis makan durian.
Oke, tapi kalau misalnya kita melihat nih ya.
Di sini sudah mulai ada mobil-mobil yang melewati jalur.
Ini berarti sudah bersiap-siap.
Karena memang mobil yang lewat ini adalah mobil lewat.
Di dalam posko pengamanan.
Jadi ruko ini, ruko yang diseberang dari rumahnya Bobi Nasution.
Sudah disulap khusus tentunya.
Untuk menjadi posko pengamanan dan juga media center nih.
Jadi kalau kita mendengar ada suara-suara mobil yang lewat.
Itu pastinya para personil yang menyiapkan pengamanan.
Itu tandanya biasanya kalau udah ada mobil yang lewat itu berarti sebentar lagi akan datang.
nah kalau misalnya kita mengingat kayak waktu kemarin nih
Saya kan sempat hadir di acara di Solo.
Semua acara itu berlangsung dengan sangat tepat waktu sekali.
Nah, kalau kita melihat juga acara di sini juga.
memang agak sedikit bergeser
sedikit nyaret ya
Sedikit bergeser tapi tidak jauh.
Gitu, karena memang acara ini akan dimulai dari jam 10.
Dan ternyata dari jam 9 pun pengisi acara sudah memulai acara dalam.
Tadi kan kita sudah menginformasikan.
Lagu jazz sudah terdengar dari pagi.
Tadi kamu mau request apa?
Saya mau dansa soalnya dari depan.
tapi katanya jangan
Jangan.
Kan pakai kebaya begini udah anggun gitu ya.
Nah, ini kita lihat nih.
Iya, belum ada.
Dikirain tadi udah ada ya.
masih menunggu ya
Kita belum mendengar suara kecelak-kecelak.
Tapi kalau misalnya memang soalnya.
Itu suara kecelek-kecelek.
Kuda gitu.
Saya kira tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk.
Suara sepatu kuda seperti itu.
Jadi kalau misalnya kita lihat nanti di rombongan itu ada 8 kereta kuda.
Yang pertama ini adalah pengantin, yaitu Bobby dan juga Kahiyang.
Kemudian di kereta berikutnya itu ada Bapak Jokowi, Ibu Iriana, dan juga Kaesang.
Kaesang kemarin sudah hadir dari Singapura.
Yang saya dengar.
Sekitar siang hadir kemarin di sini ya.
Sibuk ya acara Kaesang ya?
Sepertinya sibuk ya.
Seperti bapaknya ya.
tapi bapaknya tugas negara
saya jadi pengen nonton vlog terbaru nanti dari kaya sang apa
Udah disiapin.
Udah dengan kameranya, audionya gitu.
Nanti kita tunggu aja vlognya seperti apa mungkin.
Editannya biasa bagus-bagus nih kalau Kaesang.
Kita tunggu ya dari Kaesang seperti apa.
Nah, ini kita lihat karena kita mendapatkan informasi bahwa Pak Jokowi sudah mulai masuk.
Belum ada, tapi sepertinya sudah mulai memasuki.
Kawasan dari kompleks BHR ini ya.
Karena memang kalau kita berbicara mengenai aksesnya agak sedikit jauh juga.
Dan area yang disterilkan juga cukup besar ya.
Ya, betul sekali.
Kita harus jalan-jalan lari cepat, lari kecil menggunakan kebaya.
Dan tadi kalau misalnya sudah diinformasikan bahwa memang di sini itu memang banyak sekali pohon-pohon ya.
Jadi kita berharap ketika sudah masuk ke kompleks ini kudanya udah mulai adem.
Tadi kan sempat kudanya agak sedikit mogok.
Karena kudanya tuh kaget.
Aduh, ini kok rame banget kata kudanya gitu.
Mungkin itu yang dikatakan oleh kudanya.
Tapi di situ memang mungkin tadi kan Lena juga sempat, aduh saya deg-degan nih kalau jadi pengantin.
Tapi untuk Bobby dan juga Kahiyang nggak ada tegangnya.
Justru mereka malah melempar senyum.
Itu di situ momen di mana para raja dan ratu ini bisa menyapa para warga yang ingin ikut berbahagia juga.
Apalagi dibagi-bagiin souvenir tadi ya.
Kita dapat, oh itu dia.
Rombongan sudah hadir, mudah-mudahan melempar souvenir juga ke sini, oh enggak ya? Rombongan kirapnya sudah. Nah.
Nah, itu yang mau saya tanya.
Ini sebenarnya nungguin souvenir apa nungguin pengantin ya?
Oh ya, itu dia.
Nah, ini Kita lihat.
Kita lihat memang sudah ada.
Sebentar, kameranya bisa di zoom nggak ke sana?
Kita kasih lihat dulu nih kepada pemirsa di rumah.
Kalau terlihat memang sudah warna-warni ya. Nah, ini rombongan kirap.
Pakaian yang digunakan oleh rombongan dari kirap.
Ini banyak sekali pakaian adat yang digunakan.
Sudah terlihat akan memasuki area dari pesta resepsi.
Pada hari ini.
Oke, nah ini mungkin bisa terlihat ya di kamera kita.
Ini yang sudah stand.
Ini memang ada rombongan kirap.
Di mana di belakangnya ini sudah ada rombongan.
Bersama dengan sang istri dan juga anak tercintanya ya.
Dan jangan lupa ada satu sosok yang ditunggu-tunggu oleh pemirsa.
Selalu memberikan gerak-gerik yang menggemaskan ya.
Banyak yang salah fokus.
Memang sangat cantik sekali tampilannya.
Nah, ini dia.
Salah satu bagian dari kirap.
Nah, ini kita lihat nih bagaimana banyak sekali busana-busana yang dipakai.
Yang berbeda-beda dari tiap daerah.
Nah, bisa dijelaskan ini.
Ini yang depan sini ada padang-padangnya nggak sih?
Ini daerah Minang juga ada ya.
Dari berbagai suku dan juga etnis.
Ada Mandailing juga.
Ada dari Pakpak juga.
Oke, nah.
Ini rombongan pertama ya.
Sebenarnya dari Tapanuli juga ada dapat terlihat ya.
Ini sebenarnya juga tadi yang menggunakan pakaian adat.
Bukan hanya yang menyambut saja, tapi juga anak-anak SD ya.
Banyak yang menggunakan pakaian adat.
Tadi juga memang ada teman-teman kita dari adik-adik sekolah dasar yang memang ikut kirap.
Nah, jadi ini memang adalah pesta rakyat yang memang disuguhkan untuk para warga yang ada di Medan.
Maupun tamu-tamu yang ingin melihat.
Bagaimana kebahagiaan ini bisa tercapai sampai ke semua elemen masyarakat.
Dan juga tentunya mengingatkan semangat dari Bhinneka Tunggal Ika itu sendiri.
Karena pakaian adat yang digunakan dari berbagai etnis di Sumatera Utara juga terlihat di sini.
Wah, cantik sekali.
Ada lagi nih rombongan keduanya nih.
Dan juga mendapatkan sambutan meriah nih sepertinya ya.
Dari para undangan yang menanti.
Ya, yang pemirsa di rumah juga boleh ikut tepuk tangan.
Nah, ini juga kalau misalnya kita melihat tadi memang ada beberapa tamu VIP juga ya pemirsa ya.
Justru tamu VIP ini nggak langsung masuk nih.
Jadi mereka itu semua menunggu langsung bergeser ke pinggir untuk melihat bagaimana kirap ini berdatangan.
Dan juga menunggu datangnya pengantin yang berbahagia pada hari ini.
Ya, tapi tentunya selain pakaian adat yang cantik sekali, tapi juga yang menarik perhatian saya sebagai seorang wanita ya, Padi, adalah pakaian.
Dari Kahiyang yang cantik sekali.
Selama adat Mandailing pada minggu ini dilaksanakan, kita bisa melihat bahwa Kahiyang menggunakan baju berwarna biru, berwarna pink, ada juga berwarna merah dan emas.
Dan kali ini berwarna yellow lime begitu yang juga cocok ataupun seragam dengan Ibu Iriana.
Bedanya Seragaman. Yellow lime sama gold itu apa ya? Kalau cowok kan agak bingung ya.
Oh, hijau. Kuning lemon. Kuning lemon. Hijau lemon dan kuning lemon katanya beda.
Oh beda. Oh iya, oke. Tapi yang penting saya ngelihatnya pokoknya pangling aja. Cantik, Terus. Betul, cantik.
Segar ya?
Terus saya juga tadi melihat Bobby juga memang sangat bersahaja sekali. Bagaimana Bobby ini memang adalah keturunan raja juga ya, gitu.
Jadi dia memang benar-benar menyapa masyarakat, kemudian memberikan senyuman, dan masyarakat juga sepertinya senang sekali.
Iya, dan juga senang sekali warga di sini dan.
Juga bikin baper istilahnya ya.
Karena apa? Kahiyang memberikan menyuapi Bobby permen.
Nah itu tadi juga sempat dibahas sama Lena dan juga Prabu, kenapa nggak nasi Padang?
Karena di Medan, nasi Medan yang enak.
Durian. Kalau durian agak repot mungkin.
Agak repot, bukan. Satu bukanya, kedua cuci tangannya.
Terus nanti kalau mau nyuapin yang lainnya, ih baunya masih durian.
Nah, itu dia ya, kita masih menunggu calon.
Nah, ini kalau misalnya kita melihat di layar nih ya.
Memang rombongan ini sudah memasuki komplek tuh.
Ini nih tadi nih anak-anak ini memang menanti, ini tandanya kira-kira tinggal 100 meter lagi akan sampai di tempat kita berdiri nih pemirsa nih.
Tadi kan kita nyasar ke sini ya jalannya.
Iya betul. Sebenarnya kita jadi hafal sekali ya.
jadi hafal daerah sini
karena sempat nyasar
Jadi sampai tetangga-tetangganya kita mulai hafal di sini nih.
Mulai kenal sepertinya.
Satu demi satu.
Karena kita sudah meliput di sini sudah hampir 3 hari.
Betul, karena memang juga kerabat dan juga tetangga dari
Nasution dan keluarga juga terlihat cukup terlibat ya.
Banyak yang menjadi panitia dan juga membantu jalannya acara.
Banyak juga yang istilahnya open house begitu.
Menyambut para tamu undangan yang mungkin perlu istirahat atau perlu berteduh karena kemarin sempat hujan begitu.
Nah, Mata kita sekarang nih, mungkin di layar pemirsa bisa melihat ya rombongan ini tetap berjalan didampingi oleh para Paspampres yang mungkin bisa bikin salah fokus. juga cukup terlibat.
banyak yang begitu
bisa bikin salah fokus hari ini ya
Mudah-mudahan saya bikin salah fokus ya.
Ngarep saya.
Badan saya sudah cukup tegak loh.
Kamu kalau sebelahan sama Jan Ethes agak susah sih.
Oh, itu mau Jan Ethes imut banget.
Nah, ini sekarang ini kita sudah bisa melihat rombongan dari kereta kuda yang dinaiki oleh Bapak Jokowi, kemudian nanti.
Nah, ini kita bisa melihat sekali nih.
Ini jaraknya sekitar 50 meteran lah.
lima puluh meter ya
Jadi juga kita terlihat ini kirap yang sekali lagi tadi sudah kita jelaskan juga bahwa ada kereta kuda yang dibawa dari Solo 30.
Ekor kuda, 14 di antaranya dari Solo.
Dan dikasih, diberi ornamen khas Mandailing.
Dan kalau kita lihat juga memang Kahiyang dan Bobi juga masih menggunakan baju adat Mandailing.
Ini juga terlihat perpaduan budaya antara Jawa dan juga Mandailing.
Nah, ini dia.
Tinggal dihitung mundur.
Beberapa meter lagi ini Bapak Jokowi iring-iringan para pengantin.
Di depan nih, yang pertama nih, ini ada Bobby dan juga Kahiyang Ayu Siregar.
Jadi ketika sudah mendapatkan marga Siregar ini, jadi ketika memakai baju adat itu semakin kental sekali cantiknya.
Dapet banget istilahnya.
Terlihat ya, terpancar cantiknya ya.
Nah, memang kirap ini juga dilakukan.
Karena memang yang kirap ini bukan bagian dari.
Adat tradisional Mandailing begitu.
Namun tetap diadakan karena memang ingin mengajak warga Medan untuk sama-sama merayakan.
Sama-sama merasakan kebahagiaan pada hari ini.
Jadi seluruh warga Medan juga boleh ikut melihat kirap atau iring-iringan dari Kahiyang dan Bobi.
Beserta seluruh keluarga termasuk Pak Jokowi dan juga Ibu Iriana.
Ini kita lihat.
Nah, ini nih tadi yang kudanya agak sedikit stres ya.
Tapi ini bukan stres.
Oh, demam.
Karena tadi banyak banget warga-warga yang
Ajak selfie sesering itu mungkin ya.
Ya, ini Bapak Jokowi juga sudah turun dari kereta kudanya didampingi oleh para ajudan-ajudan yang bikin salah fokus.
Nah, kita tinggal tunggu.
Nah ini nih Kahiyang juga sudah turun.
Didampingi oleh Bobi.
Bisa dilihat ya.
Menggunakan bulang khas Mandailing.
Dan di belakangnya juga ada Ibu Iriana yang terlihat sama menggunakan warna baju yang senada dengan Kahiyang.
Fokus banget bagaimana penampilan pengantin wanita kita pada hari ini yang berbahagia.
Auranya terpancar sekali ya dengan balutan baju adat Mandailing ini.
Dan sekarang sudah diamankan.
Untuk jalannya ini banyak sekali ya teman-teman media maupun para tamu VIP juga ikut mendokumentasikan.
Anissa Pagi, saya boleh ikut mendokumentasikan nggak sih?
Ayo kita nanti selfie.
Kita minta ini souvenir dari Bapak, mudah-mudahan masih ada di kereta kudanya.
Asal mungkin siapa tahu dapat sepeda juga.
Kalau sepeda harus jawab pertanyaan.
harus jawab pertanyaan
Gitu.
Kamu udah hafal belum perikanan?
Perikanan, oh iya harus.
Iya, sebutkan nama-nama ikan.
Boleh, saya mau dapat sepeda.
Oke. Nah, kalau kita dengar juga musik gondang sudah terlihat.
Iya, ini dia.
Sudah terlihat, sudah terdengar maksud saya, untuk mengiringi masuknya pengantin untuk memasuki area pesta.
lupa aku juga
Sekali lagi kami informasikan kepada seluruh barisan among tamu, Bapak Ibu keluarga Ende Taulan, Kami.
Mohonkan kerjasamanya untuk tidak bersalaman sesaat setelah kedua mempelai dan kedua orang tua dari kedua mempelai memasuki barisan.
jadi besok kalau disuruh jalanin lagi
Oleh istri pujaan hatinya, Kahiyang Ayu Siregar.
Dan keluarga inti telah tiba di tempat acara.
Akan kita hantarkan.
Kanan dengan mengusung.
Sebuah tari tradisi.
Yang konon diperuntukkan.
Menyambut tamu-tamu terhormat.
Raja dan Ratu Sehari.
Yang akan menuju.
Bapak Ibu yang terhormat.
Dan kami muliakan.
Sambil menyambut pasangan pengantin.
Yang akan menuju pelaminan.
Akan mengantarkan kedua.
Mempelai yang akan duduk.
Bersanding di pelaminan.
Didampingi kedua orang tua.
terima kasih libya
Bapak Ibu hadirin.
Sebagai.
Kita saksikan.
Ini.
Gemulai.
Sehari yang di.
Dengan harapan kita burung.
Dahan ke dahan, terbang jauh arah selatan. Kedua mempelai dan keluarga jalan perlahan-lahan.
Disambut oleh keluarga, tamu dan undangan. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, indah suasana bahagia.
Mengapit rasa sukacita, kita pun tersulut bahagia untuk mereka berdua. Tapi tidak sembarang duduk beranda.
Orang duduk mengambil buah kemiri, tidak sembarang jalan berdua. Sekarang mereka sudah menjadi suami istri.
Bapak Ibu yang kami muliakan, di hari pagi menyambut mentari, awan berarak ke Danau Toba.
Telah datang sepasang belahan hati diarak rombongan sanak dan keluarga. Dengan penuh senyum.
Dan sukacita Bapak dan Ibu, kedua mempelai dan keluarga disambut oleh tamu dan undangan.
Menerima doa restu dari kita semua. Terbang burung ke pinggir pantai, kembali ke sarang di sore hari.
Selamat berbahagia kepadamu wahai kedua mempelai. Semoga berbahagia sebagai raja sehari.
Bapak Ibu, prosesi dengan tari sabe-sabe masih berlangsung, merupakan salah satu tarian dari
Etnik di Sumatera Utara sebagai ungkapan selamat datang dan doa kita kepada Allah. Mudah-mudahan.
Keluarga kedua mempelai memperoleh berkah menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah.
Warahmah. Hadirin Bapak dan Ibu yang berbahagia, sabut tidak sembarang sabut, sabut putu.
Ujung diikat. Sambut tidak sembarang sambut. Tari Sabe-Sabe merupakan tari adat. Para hadirin, tamu.
Undangan yang kami muliakan, sedikit cerita yang bisa kami bagikan mengenai pasangan pengantin.
Kita pada pagi hari yang berbahagia ini, yakni Kahiyang Ayu Siregar dan Muhammad Bobby Afif.
Setelah matrikulasi di bulan Desember
Setelah bulan Agustus, baru rencana untuk lebih serius.
Pembicaraan serius rencana pada awal bulan Februari.
Sekaligus bersilaturahmi ke keluarga Kahiyang.
Namun diundur sampai bulan 4 dikarenakan ayahanda Bobby meninggal dunia.
Namun tidak lama berselang, akhirnya pertemuan keluarga pun terjadi untuk membicarakan segala keperluan dan berjalan hingga hari ini.
Dan sampailah kita pada hari yang paling berbahagia ini.
Di resepsi pernikahan.
Kahiyang Ayu Siregar dengan Muhammad Bobby Afif Nasution.
Dengan menggunakan busana raja-raja dan permaisuri dari daerah Mandailing, Sumatera Utara.
Kedua mempelai saat ini jalan beriringan, berdampingan, disambut oleh tamu dan undangan.
Dengan tarian sabe-sabe.
Mekar bunga di pinggir pantai.
Harumnya sampai ke sore hari.
Penari sabe-sabe cantik lemah gemulai.
Menyambut tibanya Raja Sehari.
Hadirin yang berbahagia.
Bapak dan Ibu yang kami hormati.
Kalau dahulu susun jajaran.
Kalau dulu senang waktu pacaran.
Sepertinya hari ini lebih senang setelah menikah.
Pergi ke seberang membeli mainan.
Buah keranji terikat di dahan.
Langkah pasti menuju pelaminan.
Kedua mempelai siap arungi pernikahan.
Bapak Ibu hadirin dan undangan yang kami muliakan.
Kedua mempelai yang berbahagia.
Dan istrinya yang cantik jelita.
Masih bersama dalam acara kirap.
Menuju ke singgasana pelaminan.
Tentulah dengan harapan kita kepada kedua mempelai.
Belayar kapal ke laut biru.
Belayar jauh meninggalkan dermaga.
Selamat berbahagia kepadamu wahai pengantin baru.
Bahagia.
Dan Ibu yang kami hormati.
Begitu renta tari.
Begitu langkah dituju.
Bahagia dalam hati.
Sebab kata sudah setuju.
Halia tidak sembarang halia.
Ujung patah dengan belaju.
Kita doakan semoga bahagia.
Bahagia sampai ke anak cucu.

Para hadirin yang kami muliakan.
3 kali 3 sama dengan 9.
5 kali 5 sama dengan 25.
Dua insan telah dinikahkan.
semoga sakinah mawadah warohmah
Bapak Ibu hadirin dan undangan yang kami muliakan.
Saat ini kedua mempelai.
Sudah berada di singgasana pelaminannya.
Diapit oleh kedua orang.
Tua.
Masih dalam rangkaian acara tari Sabe-Sabe.
Dan tampaknya para penari saat ini.
Sudah akan meninggalkan tempat acara.
Telah mengantarkan kedua mempelai.
Menuju singgasana pelaminan.
Kami silakan kepada kedua mempelai.
Beserta dengan kedua orang tua.
Untuk duduk di kursi singgasana pelaminan.
Yang sudah disiapkan.
Bapak Ibu hadirin dan undangan yang kami muliakan.
Izinkan kami merangkai acara pada siang hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan tiada henti-henti-hentinya.
Rasa puji syukur.
Kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sebab atas izin dan karunia-Nya.
Pada siang hari ini.
Kita dapat hadir bersama.
Memberikan doa restu dan ucapan selamat.
Kepada kedua mempelai yang berbahagia.
Yang saat ini alhamdulillah.
Sudah duduk di singgasana pelaminan.
Dari keluarga Bapak almarhum Erwin Nasution.
Dan Ibu Ade Hanifah Siregar.
Saat ini duduk berdampingan.
Dengan istri pujaan hatinya.
Dari keluarga Bapak Insinyur.
Kepada kedua mempelai.
Cukup sepadan Bapak dan Ibu.
Teringat kita dengan kata berkait.
Burung gelatik terbangnya rendah.
Terbang jauh arah utara.
Pinang dibelah dua.
Boleh kita berikan aplaus tepuk tangan.
Kepada kedua mempelai.
Kepada Bapak dan Ibu.
Tentu dengan harapan kita.
Bila ada kain yang biru.
Pilih bahannya dari beludru.
Kepada wahai pengantin baru.
Semoga kekal sampai.
Hadirin yang berbahagia.
Sebab yang kuri kundi.
Pasti yang merah saga.
Sebab yang baik budi.
Pasti yang indah bahasa.
Tidak merah semerah saga.
Cantik juga buah delima.
Kita tahu cantik penghulu bahasa.
Tapi Pak Penghulu selanjutnya.
Itu mari sama-sama.
Kita awali acara ini dengan memanjatkan doa.
Untuk itu,
Kepada Bapak Profesor.
tentu mari sama sama
tentu mari sama sama
kami pers forming pimpin doa
Memimpin.